Pemberlakuan insentif kendaraan mobil listrik dan bus baru akan efektif pada 1 April mendatang.
Namun, tidak semua konsumen akan mendapat subsidi ini.
Hanya UMKM hingga penerima subsidi listrik yang bisa menikmatinya.
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi bersama Menteri Keuangan dan Menteri Perindustrian.
Mengumumkan insentif KBLBB baru mulai berlaku pada 1 April 2023 mendatang.
Luhut menegaskan insentif yang dimaksud dalam mempercepat industri KBLBB di tanah air.
Serta mendorong efisiensi dan ketahanan energi yang ramah lingkungan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani yang juga hadir dalam agenda ini mengatakan.
Ada beberapa syarat yang harus dipenuhi untuk bisa mendapatkan subsidi motor 7 juta rupiah dari negara.
Yaitu bantuan ini baru akan diberikan bagi UMKM penerima KUR.
Penerima bantuan produktif mikro, bantuan upah, serta subsidi listrik.
Sedangkan untuk produsen.
Untuk penerima manfaat bagi motor listrik baru akan diberikan kepada bantuan ini bagi UMKM penerima KUR.
Penerima bantuan produktif usaha mikro atau BPUM.
Dan bantuan subsidi upah.
Serta penerima.
Untuk motor konversi tidak ada batasan.
Pada kesempatan yang baik ini dapat kami jelaskan bahwa kebijakan program bantuan pemerintah untuk KBLBB.
Roda 2 baik motor baru maupun motor konversi.
Sudah dapat diluncurkan.
Selanjutnya untuk KBLBB roda 4 ke atas termasuk bis.
Program yang kami sebut sebagai insentif fiskal akan diumumkan peluncuran kebijakannya tepat tanggal 1 April.
Saat ini proses finalisasi tengah kami rampungkan bersama.